Selain kamu pura-pura nggak tahu.
Kamu itu merusak hubungan Boy dan Sila.
Tapi kamu ternyata juga perusak hubungan anak dan juga orang tua.
Saya jamin Reva nggak seperti itu orangnya.
Anak tante ini sudah menuduh Reva yang macem-macem.
Lagian kalau tante nggak percaya.
Aduh, Rai, kayaknya kalau jam segini pasti macet deh.
Tapi lo jangan takut kalau nanti gue ngebut.
Ya elah, gue gak bakal takut kali.
Gue tuh udah biasa banget dikerjain sama si es balok.
Gue udah kebal.
Kelihatan sih biasanya juga ada di mana-mana. Iya.
Dicari juga biasanya mereka ada.
Itu dia orangnya, Mam.
Lagi sih feeling gue gak enak nih.
Oh, jadi ini yang namanya Reva Reva itu.
Boy itu udah dijodohin sama Sila.
Jadi kamu bisa nggak jangan gangguin Boy?
Tante maaf, kayaknya ini ada salah paham deh.
Aku gak pernah yang namanya deketin atau ngegangguin Boy sama sekali kok.
Aduh, tante jangan percaya deh.
Jelas-jelas tadi aku sama si Tata tuh ngeliat dia lagi berduaan sama Boy.

Kan? Terus lo tadi ngapain ke warung langganannya Boy? Lo pikir gue nggak tahu, hah? Lo tuh suka kan ngedeketin Boy? Lo selalu genit-genit sama dia. Asal kamu tahu ya Reva, Boy itu sampai berantem loh sama papahnya dan kabur dari rumah.
Kabur dari rumah. Aduh, kenapa sih si Asbolok bikin hidup gue makin ribet aja.
Apa sih? Kamu tuh kalau ngomong bisik-bisik, kebangetan ya, kamu luar biasa, Reva.
Selain kamu pura-pura gak tahu, kamu itu merusak hubungan Boy dan Sila.
Tapi kamu ternyata juga perusak hubungan anak dan juga orang tua. Hebat kamu.
Maaf ya Tante, saya jamin Reva nggak seperti itu orangnya.
Dan saya rasa anak tante ini sudah menuduh Reva yang macem-macem.
Lagian kalau tante nggak percaya, kenapa tante nggak tanya?
Langsung aja ke Boy.
Saya Raya, Tante, temannya Reva.
Saya nggak suka tante dan anak tante ngeroyok Reva kayak begini.
Apalagi di depan anak-anak kampus. Tante sengaja mau bikin Reva malu.
Rai, Rai, udah deh Rai. Biar gue aja ya.
Tante, saya benar-benar minta maaf. Tapi saya juga baru tahu informasi ini.
Dan saya juga gak pernah yang namanya deketin Boy atau ngehasut Boy buat ngelawan orang tuanya.
Wah, kebangetan banget sih.
Awas ya, Mama Hilda gak akan pernah tinggal diam untuk kebahagiaan kamu sih.
Boy, gue minjem catatan lu ya ntar ya.
Ya ampun combro, lu tiap masuk kelas tuh dosen udah lu pelototin, lu masih skip juga.
Itu dia, gue juga suka bingung sama diri gue sendiri.
Fokusnya gue aja, konsentrasinya gue aja masih bisa skip sama pelajaran.
Itulah bedanya gue sama Boy.
Kalau secara muka sih nggak jauh beda, ketampanan.
Cuma secara pelajaran yang gue heran dari dia nih, dia merem aja catatan bisa lengkap.
Nilainya juga bagus.
Itu aja bedanya.
Iya, yang tadi pinjemin.
Lo angkat aja, khawatir kali.
Ya pasti khawatir lah, anak semata wayang belum pulang.
Ini juga mau diangkat, tapi lu berdua ngomong terus.
Tuh kan masih aja.
Halo Boy, kamu di mana, Nak?
Syukurlah kalau begitu. Kau masuk kuliah hari ini.
Papa kirain kamu nggak masuk ke kampus. Gara-gara kamu marah sama Papa.
Papa itu sama sekali nggak berharap kamu kecewa dengan omongan Papa kemarin.
Pa, sedikit pun aku gak tersinggung sama semua ucapan papa semalam.
Justru semua ucapan papa menyadarkan aku.
Ternyata selama ini aku senyusahin itu jadi anak.
Makanya aku pengen introspeksi diri.
Atas kejadian semalam.
Pa, Papa nggak perlu minta maaf karena Papa nggak salah.
Percayalah, keputusan aku ini bukan karena aku tersinggung.
Tapi semata-mata aku pengen mandiri, Pa.
Kamu tuh mandiri gak perlu dengan cara seperti ini.
Dengan pergi dari rumah.
Apa yang Papa lakukan semua ini buat kamu loh, Boy.
Kamu itu anak kesayangan papa.
Anak satu-satunya papa.
Ya, di acara ulang tahun kamu.
Pak, aku udah sering banget bilang aku gak butuh acara ulang tahun.
Apalagi dipestain segala.
Papa lupa aku udah gede, Pa. Aku bukan anak kecil lagi.
Beri Bapak kesempatan sekali ini aja.
Untuk membuktikan kalau papa itu ingin memberi perhatian sama kamu.
Beri kasih sayang sama kamu, Boy.
Papa itu ingin berusaha menunjukkan sama kamu.
Kalau papa itu ingin sekali membuat kamu tuh senang.
Aku harus matiin karena aku mau masuk kelas.
Udah dulu ya.
Mudah-mudahan aja besok Boy itu bisa hadir di acara ulang tahunnya.
Disamperin malah nyamperin balik, gimana sih?
Ya gitulah.
Keputusan gue ini semata-mata karena gue pengen belajar mandiri.
Dan harapan gue sekarang dia bisa nerima keputusan gue.
Karena jujur, kadang gue juga pengen bisa jadi mandiri.
Cuma belum nemu aja jalannya.
Kayak si combro nih, nadah mulu sama emaknya.
Eh, maksud lo apa nunjuk-nunjuk gua?
Gua ke emak gua itu karena emak gua menunjukkan rasa sayangnya kepada anak tertampannya ini.
Salah gue di mana?
Gue sebagai anak yang baik gue harus terima dong dengan lapang dada.
Umur lu sekarang udah berapa?
Lo ini bukan anak SMP lagi.
Masa lo gak bisa mandiri?
Tuh, lu denger apa kata Boy.
Lu juga kalau di rumah lagi males makan masih disuapin kan?
Wih, wih, wih, lu jangan sok tau lo.
Sotoy tau gak lo?
Ye, sotoy, sotoy. Kita temenan udah berapa lama?
Kan tiap gue ke rumah lu, mak lu bilang sama gue.
Mak gua nih pasti ceritain semuanya nih ke lu pada nih.
Lain kali kalau lu main ke rumah gua bilang dulu ke rumah gua kali ya.
Gak usah cerita apa apa kalau berdua.
Ini bisa jadi bahan bulian lu berdua nih kalau gini ceritanya nih.
Kenapa kalian masih berdiri di tangga?
Hari ini ada kuis loh.
Kok dadakan banget sih, Pak?
Ntar nilai saya cek lagi dong.
Dadakan nggak dadakan, nilai kalian tetap C.
Kita berdua mah enggak.
Aduh, gak pas nih.
Mau kuis malah dia manggil.
Pak, saya ke toilet dulu ya, Pak.
Tunda bentar berapa menit aja gitu.
Pak, oh ke sana.
Yaudah, kalian saya tunggu di kelas ya.
Iya, Pak Anggoro.
Gue gak sempet belajar.
Tapi nyonteknya itu cuma pas bagian gue nulis nama sama nomor induk mahasiswa.
Terus buat apa gue nyatet nama nomor induk mahasiswa?
nggak enggak enggak

sekarang gue tanya balik
Gue butuh jawaban.
Untuk apa juga orang tua lu biayain kuliah mahal-mahal kalau anaknya cuma nyontek-nyontek doang?
Ya masa lu tega sih, gue belum paham pelajaran kali ini.
Belajar, Yan.
Cek lagi ini mah.
Lo tuh jago banget bawa motornya.
Gue ngeliat lo jadi pengen bawa motor juga.
Ajarin gue dong.
Mau sama kayak Boy atau sama kayak gue nih?
Aduh, lo tuh ngapain sih nyebut-nyebut si es balok?
Gue udah males banget tau gak sih?
Gue pengen hidup gue penuh dengan kehangatan.
Bukan dingin karena deket-deket sama es balok.
Ya kalau lo kedinginan, paling juga nanti si Es Balok itu ngasih jaketnya buat lo.
Biar lo tetap hangat berada bersamanya.
Aduh, Raya lo tuh apaan?

Lah, emang iya kan kayak gitu?
Ngeselin banget sumpah.
Eh.